Lagian kalau kagak kena musibah emang bakal dibeliin.
Sunatannya sih minggu depan, tapi besok ada pengajian.
Oh, seperti itu.
Tergantung Bang Ojak punya uang buat ngamplop apa enggak.
Lo habis bebenah ya?
Biar mirip sama kontrakan Tati yang lama.
Bukan harus ditambahin, tapi dikurangin.
Kontrakan lo yang lama kan kagak ada isinya.
Yuk makan bakso.
Kagak nyangka ya, Po Ina udah mau nyunatin cucu aja.
Padahal umurnya kan kagak jauh beda sama emak.
Ya tuaan Po Ina lah, masa tuaan emak.
Berarti harusnya emang udah punya cucu.
Emak sih kagak bisa ngarepin dari elu.
Kan emak gak punya anak yang lain.
Bukan seperti itu.
Mau dikasih makan apa?
Bapaknya buat ngamplopin orang sunatan aja susah.
Ani nggak suka mie ya?
Ih, suka dong.
Itu kok nggak pakai mie?
Ih, kan sekarang lagi makan bakso, bukan makan mie.
Ih, pelan-pelan dong makannya.
Tati lupa ngasih tahu Bang Ojak kalau kompor gasnya habis.
Pulsa Tati abis.
Dalam tuh lagi nyari baju.
Oh, seperti itu.
Gak apa-apa, pakai yang ada aja.
Emang mau ke mana, Tat?
Tati mau ikut emak ke pengajian yang Pok Ina.
Tapi bingung mau pakai baju apa.
Semua sih.
Kagak pernah dibeliin baju sama laki lo.
Kan ojak habis kena musibah.
Oh, seperti itu.
Lagian kalau kagak kena musibah emang bakal dibeliin.
Ih, kan tadi udah neraktir aku.
Aku masuk dulu ya.
Nih cuy, minum dulu. Emang minum es dawet bisa bikin sembuh sakit gigi? Kamu
Nggak percaya, cuy? Coba aja dulu.
Stres lu. Kerjain biar bayar nggak mau.
Eh, Bapak sudah pulang?
Mana buku titipan ibu?
Kok majalah Korea?
Oh, ini punya Bunga.
Makasih, Pak.
Terus mana buku titipan ibu?
Yang ini berarti.
Mas, yang bener dong, jalannya hati-hati.
Sakit giginya, tangannya tuh pegangan.
Tuh kan, apa tadi gue bilang?
Atau kue keju yang ada di halaman berapa tadi ya?
Itu sepertinya enak.
Atau kue tar.
Bapak, kalau kasih usul itu jangan yang susah-susah.
Loh, kan ibu yang tanya.
Jangan lupa tuh undangannya.
Kalau bisa mah dateng.
Kagak bawa amplop juga kagak apa-apa kayaknya.
Iya.
bapak kamu mau mau
Yaudah, mak pulang dulu ya.
Ya.
Tati gak ngomongin baju baru, Bang.
Tati ngomongin baju apa yang mau dipakai ke pengajian.
Yaudah dah, makan dong, gue lapar.
Tati belum masak, Bang.
Udah stop sini aja, Bang.
Dah, stop, Pas.
Kalau lagi sakit nggak usah ngojek, Mas.
Mbak. Gak usah makan lah, kan lagi sakit gigi.
Siapa Purwangko? Iya. Siapa dah nama lu? Purnomo. Biasa aja kali jawabnya, kagak nyolot gitu. Bukan.
Gitu, Be. Babe ini mau ke mana? Anterin gua ke Haji Murad, ya. Maaf, Be, nggak bisa. Saya mau pulang, mau tidur.
Alah, tukang ojek siang-siang tidur. Kering rejeki lu, ngerti kagak? Udah, anterin gua bareng.
Sebentar, udah. Ngerti, Be, tapi maaf, saya nggak bisa. Tenang aja, gue bayar penuh dah.
Jangan takut kagak gue bayar ya. Maaf Be, nggak bisa. Purwanto. Aduh, siapa? Purnama.